Terima kasih Anda masih bersama kami. Hari ini adalah hari keempat masa pendaftaran caleg Pemilu 2024 yang berlangsung di Komisi Pemilihan Umum.
Tapi belum nampak satupun partai politik yang datang untuk mendaftar ke KPU.
Sejak pukul 8 pagi, sejumlah petugas KPU RI telah bersiap menantikan kedatangan perwakilan parpol yang akan mendaftarkan calon anggota legislatifnya ke KPU.
Namun sampai pukul 4 sore belum ada partai politik yang datang ke KPU.
Pendaftaran nantinya akan dilakukan melalui aplikasi Silon KPU.
Di mana para bakal calon perseorangan atau calon anggota Dewan Perwakilan Daerah dari partai politiknya diwajibkan mengisi dan mengunggah dokumen pendaftaran dalam aplikasi tersebut.